Ku tunggu dirimu selalu.
Ku tahu kau jauh.
Ku tahu kau jauh.
Oke, itu tadi jauh lagu lawas, lagu lama milik band Coklat yang kini kembali dinyanyikan oleh salah satu musisi muda berbakat cantik. Sudah bersama saya hari ini ada Nadia Fatira. Hai Nadia.
Akhirnya saya punya tamu yang seumuran dengan saya.
Biasanya enggak, biasanya di atas atau di bawah, jadi agak beda-beda ya.
Nah, itu tadi lagu Jauh sebenarnya di tahun
2016 Januari sebenarnya, cuma bikin rekamannya justru dari 2014.
Kenapa memilih untuk menyanyikan ulang lagu lama?
Itu kan lagu tahun berapa? 2000-an kan? 2000, 2001.
Karena jadi sebenarnya ini proyeknya Sony Music.
Dia bikin album kompilasi namanya White Acoustic.
Di dalamnya ada beberapa penyanyi.
Ada Rendy Pandugo, Isyana Sarasvati, Fatin, The Overtunes, dan lain-lain.
Jadi sebenarnya konsepnya.
Katalog-katalog lagunya Sony Music mau di bring up lagi ke tahun sekarang.
Yang pernah hits di tahun 2000-an dikemas dalam bentuk akustik.
Dinyanyiin sama penyanyi-penyanyi sekarang gitu.
Terus si orang Sony Music-nya ngajak gue gitu, misalnya.
Nat, lo sering bikin lagu buat penyanyi-penyanyi gue.
Jadi gimana kalau lo ikut berpartisipasi di album kompilasi ini?
Tapi sebenarnya kan Nadia kalau sekarang lebih dikenal bukan jauh, tapi penyendiri.
Penyendiri ya. Penyendiri karena karena lagu baru, single barunya Nadia ya. album deh,
Baru keluar juga di tahun 2017 ini.
Emang aslinya penyendiri apa gimana? Karena itu
Iya sih, maksudnya gue sih kalau misalnya bikin lagu untuk diri sendiri.
Nggak pernah berusaha untuk bohong benar-benar.
Menulis apa yang dari dalam hati sih.
Dibilang penyendiri banget, enggak.
Cuma mungkin lagu itu gue ciptakan saat bener-bener lagi buntu gitu.
benar benar nggak ada inspirasi
Jadi sehari-hari pekerjaan gue itu nulis lagu kan.
Terus waktu itu benar-benar lagi deadline dan gak ada inspirasi.
Akhirnya gue minta dihibur lah sama temen gue.
Terus dihiburnya malah diajak ke tempat yang rame banget.
Kalau orang lagi butuh inspirasi kayaknya nggak tahu sih.
Kalau gue nggak cocok sih kalau yang terlalu hingar-bingar gitu.
Kayak lagi butuh sendiri.
Jadi jadilah lagu Penyendiri. Tahun.
Ini akan ada selain Penyendiri akan ada single-single lain?
Ya, betul. Jadi ini sebenarnya menuju album kedua.
Kan album pertama 2010 udah lama banget.
Iya, terus udah gitu.
Habis itu cuma single, single, single, terus malah tenggelam di balik layar.
kenapa akhirnya lama berapa dua ribu sepuluh dua ribu tujuh belas
Tahun kan? 7 tahun. Lama banget dong. Iya, karena.
Karena sibuk ini apa bikin lagu untuk orang.
Jadi lupa sama album sendiri.
Iya, keenakan benar-benar menemukan dunia yang
Wah, gila, gue suka banget nih gitu. Terus.
Beberapa temen kayak nyolek gitu.
Ayo dong balik lagi, mana nih yang album lo sendiri?
Kemarin di 2016 sebenarnya udah rampungin.
Album kedua ini udah rampung.
Jadi tinggal mixing mastering lah.
Jadi sekarang dikeluarin ini per single dulu.
Jadi misalnya mau keluarin single.
Berarti Penyendiri ini nanti akan masuk di apa jagoannya dia ya di album kedua.
Album. Nanti ada single lagi, single baru album.
Hopefully sebelum 2017 berakhir.
Targetnya tahun ini harus keluar pecah telur tuh ya album kedua setelah 7 tahun.
Di next album ini ada berapa lagu?
Semuanya juga ditulis sendiri?
Iya, semua sendiri. Oke.
Ada lagu apa bahasa Inggrisnya juga?
Thank you banget Nadia Fatira sudah bergabung di Showbiz News.
Sukses untuk karirnya juga, sukses juga untuk wishesnya juga, mimpi-mimpinya pastinya.